Menteri Komunikasi dan Informatika Johnny G. Plate.
Rabu pagi mengimbau masyarakat kelas menengah.
Untuk segera membeli atau memasang set-top box TV digital.
Menjelang analog switch off atau ASO pada 2 November 2020.
Bagi masyarakat yang kurang mampu telah disediakan perangkat set-top box TV digital.
Yang disediakan oleh lembaga penyelenggara siaran swasta.
Sehingga masyarakat dapat segera menikmati siaran TV digital.
Nah, kalau analog switch off ini ada banyak keuntungan manfaatnya.
Setidaknya bagi penonton akan mendapat di pemirsa ya.
Di rumah masing-masing TV-nya menjadi lebih jernih.
Lebih canggih, suaranya menjadi lebih bagus.
Pilihan channelnya menjadi lebih banyak.
Apalagi sebentar lagi akan ada Piala Dunia.
Plate menambahkan, ASO mendorong penerimaan negara lebih besar.
Penciptaan usaha baru, dan pertumbuhan ekonomi digital.
Hal ini terutama berasal dari dividen digital.
Atau penghematan penggunaan frekuensi sebesar 112 MHz.
Spektrum tersebut merupakan frekuensi yang banyak diminati.
Dari sisi panjang gelombang untuk akses internet.
Panjang gelombangnya ideal, sehingga gelombang itu bisa merambat.
Dengan jauh lebih dan lebih efisien.
Dari sisi transmisi, dari sisi receiver dan sebagainya.
Sehingga kalau dipakai oleh telekomunikasi itu menjadi
Apalagi kan hadirnya teknologi baru ya.
Seperti misalnya adanya teknologi 5G ya.
Atau GSMA, penataan ulang spektrum frekuensi 700 MHz ini.
Memberi potensi manfaat ekonomi sebesar

atau sekitar satu ratus enam puluh enam miliar dolar amerika
atau sekitar satu ratus enam puluh enam miliar dolar amerika
atau sekitar satu ratus enam puluh enam miliar dolar amerika
Triliun rupiah selama periode 2020 hingga 2030.
Dari biaya hak penggunaan frekuensi.
Mungkin bisa lebih kecil, bisa lebih besar.
Dan itu kan hitung-hitungannya sebelum pandemi gitu kan.
Nah, sepertinya akan ada di angka 70-an dalam bentuk pajak dan PNBP sebenarnya.
Nah, itu 70-an triliun.
Nah, kalau untuk ekonomi digital sebenarnya kan lebih besar dari itu kan, ya kan.
Nah, sebenarnya kalau kemarin hitungan
Itu 169 triliun untuk semuanya.
Nampaknya kalau untuk saat ini kisaran di 200 triliun sih Mas.
Karena memang ada istilahnya itu adalah ada akselerasi kan.
Sebagai informasi, TV analog beroperasi di pita frekuensi 470 hingga 798 MHz.
atau seluas tiga ratus dua puluh delapan mhz

Sementara TV digital hanya beroperasi di rentang 478 hingga 694 MHz.
Atau seluas 216 MHz.
Oleh karena itu, analog switch off dapat menghemat pemakaian frekuensi sebesar 112 MHz.
Manfaat lain analog switch off adalah penciptaan 250 ribu lapangan kerja baru.
Di sektor ekonomi kreatif serta tumbuhnya industri pendukung infrastruktur televisi digital.